Ya memang di situ ada Nasdem sebagai koalisi pendukungnya.
Yang harus menempuh jalur hukum hingga di titik terakhir ketika ada persoalan yang harus dipertanggungjawabkan.
Jadi itu menurut saya dalam dua hal yang berbeda.
Pak Surya Paloh melihat bagaimana ini Nasdem sebagai partai.
Meski Nasdem juga partai pengusung dari pasangan ini ya, pasangan Amin ya.
Saya yakin kalau dalam konteks dukungan ke MK, saya yakin Nasdem akan ikut serta juga.
Tetapi di dalam urusan politik terkait misalkan hak angket, Nasdem tentu akan berhitung soal itu.
Oke, itu untuk 01 ya. Kalau kita simak juga pernyataan Ganjar Pranowo siang tadi yang sepertinya lebih tegas.
Kalau ingin membuktikan adanya dugaan kecurangan pemilu, termasuk juga Ganjar bilang ada saksi-saksi kunci yang rencananya nanti akan dihadirkan.
Apa yang Anda tangkap dari pernyataan Ganjar?
Saya pikir pernyataannya Pak Ganjar atau Pak Anies itu relatif sama ya.
Untuk yang tadi mengatakan bahwa pembelajaran untuk demokrasi.
Demokrasi itu kan berarti kan kita harus membuktikannya itu di jalur formal secara resmi, yaitu di Mahkamah Konstitusi.
Jadi masing masing pihak yang merasa perlu untuk membuktikan itu di jalur formal, bukan untuk di jalanan.
Jadi demokrasi itu kan mengajarkan bahwa semuanya itu diselesaikan di dalam konteks yang.
Jadi ya itu bagian proses yang harus dilakukan gitu.
Kalau ingin membuktikan kecurangannya di mana, seberapa besar terjadi perbedaan suara, ada transfer suara yang terjadi segala macam.
Atau intimidasi terhadap proses itu dan sebagainya.
Ya di jalur pengadilan itu yang kemudian bisa dibuktikan.
Sehingga akan terbuka luas bahwa terjadi kecurangannya dengan cara yang seperti apa, ininya seperti apa, siapa.
atau yang dihubungkan dengan cara yang seperti apa ininya seperti apa siapa yang disuap misalkan

Jadi itu menurut saya adalah memang cara yang seharusnya dilakukan.
Oke, itu kan dari jalur konstitusi ya, lewat Mahkamah Konstitusi.
Kalau untuk dari jalur politik sendiri kan bisa ada jalannya hak angket di DPR.
Anda optimiskah melihat nanti kalau PDI Perjuangan akan betul menggunakan hak angket?
Karena kan informasinya kan Nasdem masih menunggu PDI Perjuangan nih.
Apakah partai politik pendukung paslon 1 dan 3 gitu ya akan benar-benar sungguh-sungguh untuk bisa mengkristalisasi hal tersebut menjadi sebuah hak angket gitu ya.
Jadi kita semua sedang menunggu dan saya yakin pertimbangan pertimbangannya juga banyak sekali gitu.
Jadi bukan hanya untuk terkait dengan pemilu 2024 kemarin gitu ya.
Saya yakin ini juga terkait dengan bagaimana positioning politik masing masing partai ini terhadap konstelasi.
Di parlemen, di dalam pemerintahan dan sebagainya.
Jadi hitungan hitungan politiknya tentu akan lebih terasa gitu ya.
Karena ketika hak angket itu disampaikan, berarti kan ada implikasi ke depan apa yang terjadi nanti.
Apakah positioning partainya akan menjadi mendukung, menolak, atau bahkan oposisi dan sebagainya.
Anda melihatnya gimana nih Mas Adit? Apakah benar-benar nanti hak angket akan terwujud, terrealisasi di DPR?
Saya tidak melihat sesuatu yang mudah ya. Kalau ditanya gampang atau sulit ya, saya membuat ini analoginya tidak mudah.
Karena bukti sampai hari ini belum ada statement yang resmi dan kristalisasinya menjadi sebuah kekuatan yang besar gitu ya.
Nah, ini yang ya karena memang ada dinamika di dalam di internal partai politik gitu ya, untuk melihat masa depan mereka juga seperti apa dalam pemerintahan atau di dalam konteks.
jadi perhitungan perhitungan itu kelihatannya jauh lebih mendominasi
Itu kelihatannya jauh lebih mendominasi.
Oke, jadi menurut Anda peluangnya ini untuk membuktikan dugaan kecurangan pemilu akan lebih besar lewat jalur konstitusi, lewat Mahkamah Konstitusi gitu dibanding hak angket yang belum jelas.
Kalau kita katakan hilalnya bagaimana karena ada saling tunggu partai politik pendukung 1 dan juga 3.
Ya, saya pikir kalau jalur konstitusi melalui MK itu kan sesuatu yang harus dilakukan dan kelihatannya nanti juga.
Akan apa namanya bisa kelihatan apa yang terjadi di.
Proses proses penghitungan suara itu.
Tetapi di MK sendiri juga menurut saya juga tidak mudah.
Misalkan kita ingin menghadirkan saksi saksi di semua level gitu ya, itu kan juga butuh cost yang tidak banyak, cost yang mahal gitu ya Mbak ya.
Untuk bisa membuktikan itu karena hakim MK juga nanti akan bertanya gitu ya.
Mana bukti bahwa Anda itu punya suara sah melalui prosedur yang sudah sesuai dengan ketentuan, ketika ada perbedaan, di mana perbedaannya gitu ya.
Nah, ini juga tidak mudah juga.
Jadi menurut saya ini proses yang tidak mudah gitu, tetapi harus dilalui dan saya setuju ini menjadi bagian pembelajaran demokrasi gitu ya.
Bahwa apa namanya untuk bisa membuktikan kecurangan itu memang sebuah PR yang besar gitu ya.
Tapi pada sisi yang lain kita juga punya kesadaran untuk mengatakan bahwa ya meskipun ini sudah selesai misalkan ya rekap itu sudah dilakukan.
Tetapi pemilu ini bukan pemilu yang benar benar sesuai harapan banyak pihak.
Jadi Anda melihat gugatan di Mahkamah Konstitusi, gugatan pemilu ini sebenarnya akan punya dampak signifikan nggak ke hasil pemilu atau hanya sebagai untuk membuktikan dugaan kecurangan saja?
Ya sebagai untuk membuktikan dugaan kecurangan saja itu juga sebuah hal yang apa namanya pembelajaran buat demokrasi gitu ya.
Bahwa pemilu yang terjadi kemarin itu ada banyak aspek yang membuat orang.
Itu juga untuk membuktikan bahwa pemilu ini mau dilabelkan sebagai pemilu yang jujur dan adil itu juga sebuah tanda tanya.
Karena kan ternyata banyak cacat gitu ya.
Hal hal yang tidak diinginkan oleh banyak pihak.
Jadi itu yang kelihatannya akan kita lihat, kita dorong gitu ya.
Kita tunggu juga karena batas waktunya ada 3 hari ya untuk mengajukan gugatan di Mahkamah Konstitusi terhadap perselisihan hasil pemilu 2024.
Terima kasih analis politik dari Universitas Indonesia Aditya Perdana.